Kabar bahagia datang dari atlet Indonesia.
Atlet panjang tebing Alfian Muhammad Fajri jadi juara dunia di Chamonix, Prancis.
Di partai final, Alfian mengalahkan juara dunia 5 kali asal Tiongkok, Zhong Qixing.
Alfian melaju ke putaran final setelah menempati urutan ke-15 dalam babak kualifikasi.
Yang memaksakan Alfian bertemu dengan atlet andalan Rusia Dimitri Timofeev.
Namun, ketenangan Alfian mengantarkan atlet kelahiran Solo ini masuk ke babak 8 besar.
Di semifinal, Alfian kembali bertemu dengan atlet asal Rusia, Vladislav Deulin.
Alfian berhasil unggul dengan catatan waktu 05,690 detik berbanding 05,799 detik.
Dan di babak final, Alfian bertemu dengan juara dunia 5 kali Song Siqing.
Alfian sukses mengungguli lawannya itu dengan
Catatan waktu 05,76 detik dan berhak atas medali emas.
Bagi Alfian, kemenangan di Chamonix ini merupakan yang kedua.
Setelah pada April lalu dirinya juga sukses meraih podium di Chongqing, Tiongkok.
Perasaan saya sangat senang ya, ini medali kedua saya.
Dan alhamdulillah emas semua. Ya itu.
Dan harus mengambil resiko antara ganti star yang lama.
Atau start yang baru.
Dan saya, hati saya, ya udah saya menggunakan start yang lama.
Dan saya mulai flashback ke yang lama dulu.